Menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-72.
Sejumlah perlombaan mulai digelar di sejumlah tempat.
Di Ngawi, anak-anak dan orang tua antusias berlomba menangkap tikus.
Sementara di Malang, sekelompok muda-mudi menggelar lomba di dalam air.
Bagaimana kemeriahannya? Berikut liputannya.
Begitu aba-aba dimulai, puluhan peserta langsung berlari menuju ke tengah sawah.
Untuk memburu tikus yang dilepas panitia.
Di tengah lahan pertanian Desa Brangkol, Kabupaten Ngawi.
Meski berjibaku dengan lumpur, anak-anak maupun orang dewasa.
Antusias menangkap tikus dengan menggunakan kayu.
Kemeriahan pun pecah saat peserta terjatuh hingga masuk ke dalam parit.
Saat mengejar tikus buruannya.
Selain memeriahkan perayaan kemerdekaan Republik Indonesia.
Lomba tangkap tikus ini juga untuk membantu para petani di Desa Brangkal.
Kabupaten Ngawi mengurangi hama tikus di sawah.
Kemeriahan lomba 17 Agustus juga terjadi di Blitar.
Belasan remaja hingga ibu-ibu larut dalam kegembiraan lomba adu tangkas bersepeda.
Di atas kolam berlumpur.
Para peserta diharuskan melalui perlintasan yang sempit di atas kolam.
Dengan panjang 20 meter.
Tak ayal gelak tawa pun pecah saat sejumlah peserta banyak yang jatuh.
Karena hilang keseimbangan.
Meski demikian, ada juga yang berhasil melalui lintasan dengan lancar.
Ayo wedi lah.
Sementara sekelompok muda-mudi di Kabupaten Malang justru menggelar lomba 17-an lain daripada yang lain.
Mereka menggelar lomba di bawah air Taman Wisata Sumber Maron, Kabupaten Malang.
Beberapa lomba yang digelar di antaranya lomba balap karung.
Lomba tarik tambang, dan lomba menggigit koin.
Meski kelihatannya mudah, berlomba di bawah air ternyata lebih susah.
Dibanding di darat.
Tekanan air yang tinggi membuat seluruh peserta kesulitan bergerak mengikuti irama tubuh.
Lomba di bawah air digelar untuk memberi sensasi berbeda.
Menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke.